Sebagai mentor, aku mau kasih saran ya.
Mentor adalah ibu.
Sosok ibu itu kan sosok yang merawat.
Ngebangun dan mau menerima kekurangan kita.
Gue sebenarnya nggak ngerti.
Kenapa manusia harus tetap hidup?
Kalau menderita akhirnya.
Kita nggak bisa mulai dari awal lagi.
Semestinya nggak perlu gue datang sini.
Harusnya kita ngelupain semuanya.
Makin banyak manusia bicara.
Aku aja nggak tahu ini anak siapa.
Sedikit yang dia tahu.
Ibu kamu pasti kecewa lihat kamu seperti sekarang.
hidup gak pernah makin mudah
Mudah.
Gimana kita mau berkembang?
Kalau kita selalu melihat ke belakang terus.
gue udah siap